Cepet sedikit dong.
Ayo dong, Ma. Katanya sudah telat.
Sudahlah, paling juga orang.
Maaf, Bapak mencari siapa?
Saya sudah duga sebelumnya.
Ibu Sita pasti akan lupa pada saya.
Saya Raden Wijaya.
Peternakan lele Dumbo.
Saya betul-betul lupa, Pak.
Loh, kok Pak Lele Dumbo bisa kenal dengan mama saya?
Oh, tentu saja.
3 tahun yang lalu.
Berkat jasa ibumu ini.
Saya memenangkan perkara di pengadilan.
Dalam kasus tindak pidana.
Sejak itu usaha saya lancar.
Dan berkembang, berkembang, berkembang terus.
Dan sekarang saya merupakan pengusaha.
Peternakan lele Dumbo yang paling sukses.
Saya tidak akan pernah melupakan.
Ibu Sita yang cantik ini.
Bapak siapa tadi?
Dengan panggilan Pak Lele Dumbo.
Ketimbang nama asli saya, Raden Mas Wijaya.
Bunganya pegang saja dulu.
Saya harus segera ke kantor.
Saya masih banyak waktu untuk berkunjung kemari.
Bagaimana kalau boleh?
Saya antarkan Ibu langsung ke kantor.
Ah, nggak usah, Pak. Terima kasih.
Pak, bagaimana kalau kembangnya untuk saya saja?

Pak.
memberi harmonic cutuhnya
Dong, Pak.
Sebentar saya panggilkan.
Nggak tahu, Bu, katanya mau bicara sama Ibu.
Marah-marah melulu lagi.
Ya, betul, saya sendiri.
Anda mengancam saya.
Saya bisa laporkan Anda pada pihak yang berwajib.
Itu memang sudah tugas saya membela tertuduh.
Salah atau benar, pengadilan nanti yang akan menentukan.
Anda mau menyuap saya?
Lebih baik uang 10 juta itu Anda sumbangkan untuk panti asuhan atau badan sosial lainnya.
Bosan saya mendengar suara Anda.
Wah, kebetulan sekarang saya sedang sibuk sekali.
Baik, terima kasih.
Bu, ini saya buatkan air jeruk panas, Bu.
Kamu orang lagi kepanasan dikasih jeruk panas juga.
Beberapa hari ini kalau kita perhatikan.
Diam, cemberut, gelisah, kadang-kadang marah.
siapa sih lele dumbo
siapa sih lele dumbo
Nanti aku ceritakan.
Pokoknya kita harus melakukan sesuatu.
Tapi apa yang harus kita lakukan?
Ya, tentu menghiburnya dong.
Nah, itu yang harus kita pikirkan.
Kalian berdua juga boleh memberikan masukan.
Bagaimana kalau kita panggil topeng monyet?
Itu sih bukan untuk menghibur Mama.
Sebenarnya usul Broto ini bisa diterima loh.
Kak Sony gimana sih?
Masa topeng monyet?
Bagaimana kalau kita berempat jadi topeng monyetnya?
Tapi yang jadi topeng monyet benerannya gimana?
Persis kayak monyet ya, Den.
Sekarang monyet naik gajah.
Siapa gajahnya, Dan? Ya ini.
Kamu? Susi.
Ah, mendingan jadi monyetnya.
Udah jadi gajah aja.
Ayo jangan gajah.
Aja lapar.
Pisang dulu.
Ya, pakai belalainya.
Sedang ngapain sih kalian?
Kamu pakai rambut palsu segala.
Dalam memperingati 17-an.
Di RW kita kan mengadakan acara malam hiburan.
Nah, kami berempat.
Sepakat untuk ikut merayakan acara malam hiburan tersebut.
Dengan mengisi acara topeng monyet.
Dan Broto yang jadi monyetnya.
Susi yang jadi gajahnya, Bu.
Susi dan Broto, bereskan kursi-kursinya kembali.